Teman-teman aku ngejek aku lagi.
Bedaknya habis lagi.
Kamu mau pergi sekolah kan?
Ini sekalian ya, tolong bawa ke Bu Dendi.
Ibu udah setrikain ini semua.
Kan aku mau sekolah buru-buru.
Ibu antar sendiri aja ya.
Ibu kejualan kan nanti?
Sekalian aja antar ke Bu Dendi, ya.
Kamu pakai bedak ke sekolah.
Masa gak pakai bedak?
Ya biar cantik lah.
Biar nggak pucat.
Gitu loh, Bu, maksudnya.
Kamu dapat dari mana bedak itu?
Dapat dari temen Alma.
Dia baik banget loh, Bu, sama Alma.
Ibu jualan gudeg kan?
Nah, nanti ibu pas jualan jangan pulang dulu ya sebelum gudegnya habis semua.
Ya pokoknya ibu harus laku banget biar dapat uang.
Terus beliin Alma bedak baru deh.
Apaan sih?
Ibu norak banget deh.
yaudah alma berangkat sekolah dulu ya
Kamu gak salim sama ibu, Nak.
Wah, ibu bikin lama tau gak?
Ibu benar-benar sedih.
Aku juga bisa merasakan kesedihan ibu.
baik pendengar sekalian

Kalian, sebelum kita lanjut dengerin cerita Ibu Sri ini,
Kita dengerin dulu lagu yang berikut ini.
Kok nggak habis dagangannya?
Iya, ibu tadi jatuh.
Nasi gudeg, nasi gudeg.
Nasi gudeg dong.
Iya, baik Bu, sebentar.
Astagfirullahaladzim. Ibu.
Aduh, ibu tuh gimana sih kok bisa jatuh?
Ibu bohong ya?
Bilang aja gak laku.
Bukan gak laku.
Lagian pelanggannya juga hari ini tuh sedikit.
Ibu mungkin juga jatuh, Nak.
Aduh, Bu, Ibu tuh gimana sih?
Kan aku mesti beli bedak.
Memang.

Udah kamu ambil semua yang ada di dompet ibu.
Segini mah juga gak cukup.
Yaudah deh nih.
Beri hamba tambahan rezeki buat bahagiakan anak hamba.
Ibu belum bisa kasih kamu baju yang bagus bagus.
Hanya ini yang ibu bisa kasih buat kamu.
Ibu nggak usah sedih ya, Bu.
Lagi pula Panji kan udah biasa, Bu.
Pakai satu baju seharian.
Ini ada 7 stel.
Udah lebih dari cukup, Bu.
Nanti Panji sampai Jogja.
Panji mau kerja paruh waktu, Bu.
Supaya bisa beli baju.
Sama buat bayar kosan.
Kalau begitu kamu harus baik baik.
Dan jaga diri kamu dengan baik ya, Nak ya.
Iya, ibu juga ya.
Jaga kesehatan ibu.
Jangan kecapean, Bu. Ya.
Selama Panji di Jogja.
Kan di sini ibu ada yang bantuin.
Ada yang jagain ibu Alma.
Ibu tolong dengerin Panji ya, Bu.
Ibu itu jangan terlalu manjain Alma, Bu.
Nanti lama-lama dia ngelunjak, Bu.
Itu gak bagus buat masa depan Alma, Bu.
Jaka tidak perlu ada yang dikhawatirkan.
Adik kamu itu sudah besar.
Pintar seperti kamu.
Tidak seperti ibu.
Dan jualan gudeg aja.
Kamu dari mana, Nak?
Mas sudah mau berangkat ke Jogja besok?
Panji mau berangkat ke Jogja naik kereta, Nak.
Aduh.
Tapi kan besok aku bagi rapot di sekolah.
Yang mau ngambil rapot aku siapa?
Ibu aja yang ambil ya.
Ibu yang ngambil.
Mau ibu yang ambil.
Kenapa, Al? Aduh, Bu, Ibu pikir aja.
Dong. Aku malu.
Punya ibu kaki palsu.
Palsu.
Aku ngejek aku lagi.
Mulut kamu ya, Al. Kamu sadar gak?
Sih? Dengan kamu ngomong kayak
Itu, kamu nyakitin.
Ibu. Surga kita di ibu.
Kita. Surga.
Surga di mana, Mas?
Panji, sudah, sudah.
Keluarga macam apa sih?
Cuma nyakitin tau gak?
Gak pernah ada kebahagiaan di keluarga ini.
Alma, jangan pergi, Nak.
Alma sekali-kali harus kasih pelajaran, Bu.
Supaya Alma nggak ngelunjak, Bu.
Bu Deni nggak usah di sini aja.
Ada apa nih? Alma malam-malam datang ke rumah ibu.
Sebelumnya Alma minta maaf dulu sama Bu Dendi ya.
Udah ganggu Bu Neni malam-malam kayak gini.
Alma ke sini pengen minta tolong sama Bu Dendi.
Alma mau minta tolong.
Bu Dendi buat ambilin rapot saya besok di sekolah.
Ambil rapot kamu.
Ibu ini sibuk.
Memangnya nggak ada saudara kamu yang lain?
Atau yang lain yang bisa ngambil rapot kamu gitu?
Aduh, nggak ada, Bu.
Pokoknya nggak ada deh.
Tolong banget ya, Bu.
Terus juga besok Mas Panji berangkat ke Jogja.
Gak ada yang ngambilin rapot aku, Bu.
Tolong ya, Bu.
Sebentar aja kok, Bu.
Paling cuma sejam ke sekolah, ibu ambil rapot saya.
Selesai deh, habis itu pulang.
Ya, tolong banget, Bu.
Gimana besok ya?
Tapi insya Allah Ibu usahakan.
Bener ya, Bu, Ibu usahain dan.
Bu, saya yakin banget.
Besok saya ranking 1 loh di kelas saya.
Pasti Bu Neni juga bangga deh ngeliatnya.
Besok kalau Bu Reni jadi ambil rapot saya di sekolah.
Kok gitu sih?
Biar nggak diinterogasi aja, Bu.
Sama guru-guru Almas.
Mereka suka nanya-nanya banyak hal gitu.
Ya udah, makasih banget ya Bu Dendi.
Usahain ya, Bu.
Saya berharap banget ibu bisa ambil rapot saya.